Tidur juga dia.
Ini yang dinamakan.
Eh, Biung kenapa?
Akbar, Blo. Aduh, lu jangan begitu dong, Blo.
Lu kenapa kok nyungsep di situ? Aduh.
Eh, di mana-mana itu yang namanya raksasa.
Udah kagak ada.
Yang ada itu cuma di dongeng.
Kalau mpok ndak percaya, ya udah. Eh.
Kentung, tadi bilangnya silumannya ada di belakang.
Kok sekarang ada di depan sih?
Nggak tahu.
Itu gua tahu.
Lebih baik kita mikirin gimana caranya kita bisa lolos.

Dari mana kering? Taruh, taruh, abis minum oli. Kok kayak ada yang kurang?
Tolong. Hah? Kentung.
Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah.
Ini yang dinamakan.
Ternyata kau berhasil.
Mendapatkan gelang itu.
Nah, ini dia.
Aku sudah mendapatkannya.
Itulah kita harus ada saling kerjasama.
Ternyata kau pintar.
Siapa dulu dong.
Bukan jin kaleng-kaleng gitu loh.
Cepat lakukan, Belis.
Kita harus segera membebaskan Raden.
Tenang aja, Nyai.
Aku akan lakukan ini.
Lagi Raden akan terbebas dari batu ini.
Getar begini?
bebas dari batu ini
kenapa ketep ini
Fenomena alam apa lagi ini?
Semoga bukan petanda buruk.
Akhirnya aku bebas.
Ini di mana hari aku bisa balas dendam.
Raden, di mana kau?
Ada suaranya tapi nggak ada wujudnya.
Gimana sih Raden ini?
Jadi bingung ya Nyi ya.
Balis, Nyai Bunga.
Aku ada di sini.
Mana? Nggak ada. Ya, Nyai.
Tapi kami tidak bisa melihat Raden.
Di mana sih?
Aku ada di depan kalian.
Gak ada, Raden.
Ah, bawa ke Raden ini.
Jangan bercanda dong.
Mau main petak umpet ya?
Raden, gimana Raden?
Ini semua karena aku tidak mempunyai raga.
Kalian sudah kusuruh mencari ragaku.
Tapi tidak batu.
Tenang saja, Raden.
Karena kami sudah membawakan raga untuk Raden.
Dengan Raga Sultan.
Balas dendamku akan terlaksana.
Pokoknya Raden tenang aja.
Aduh, kayak lagi ketelan karet.
Ada apa sih? Hah?
Ayo dong, sebutin, sebutin.
Hah? Apa? Apa?
Minta dibuka.
Oke lah kalau begitu.
Ini yang keberapa ini?
Yang kedua pegang satu.
Pertama, lepasin ikatannya.
Oke lah kalau begitu.
Berarti permintaan ya.
Kasih permintaannya ya.
Salah lagi aku.
Kok dilepasin talinya, Bos?
Sekarang yang kedua.
Aduh, gimana ya?
Jangan kabulkan permintaan keduanya.
Kalau aku nggak kasih permintaannya, aku bisa kebakar.
Kan udah ada perjanjian.
Tapi kalau aku kasih permintaannya.
Akan aku bakar hidup-hidup.
Aduh, gimana sih?
Jadi bingung.
Kalau bingung pegangan dong.
Kalau nggak aku kasih, nanti aku kebakar.
Kalau aku kasih, aku dibakar.
Wah, jadi bakar dong lama-lama.
Kasih enggak, kasih enggak.
Om Jin, sekarang kabulkan permintaan Sultan yang kedua.